Pandemi COVID-19 memaksa orang mengubah cara berinteraksi dan berbisnis dengan kelaziman baru.
Itu juga yang terjadi pada industri penyelenggaran resepsi wedding.
Sejumlah aturan protokol kesehatan baru pun harus dilakukan karena pandemi COVID-19.
Mulai dari penggunaan masker, pemberian disinfektan, hand sanitizer, physical distancing, hingga penggunaan sarung tangan jika harus bersentuhan.
Aturan tersebut tentu akan mengerucut dan diadaptasi lagi pada setiap vendor makanan, make up, MC, hingga live music.
Simulasi resepsi pernikahan telah dilakukan oleh Gabungan Pengusaha Pernikahan Semarang atau GPPS dalam rangka menyiapkan diri dengan kelaziman baru new normal.
Sesuai protokol khusus di wilayah Semarang saat ini, jumlah tamu undangan yang datang dibatasi hanya 30 orang per sesi.
Jika terdapat lebih dari 30 orang,
Maka pilihannya bisa digelar lebih dari satu sesi.
Tentu ke depan, jika keadaan membaik, jumlah undangan bisa ditambah sesuai ketentuan pemerintah setempat.
Calon mempelai bisa mengundang yang lainnya di luar 30 itu melalui live streaming, YouTube ataupun dengan Zoom.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, kemarin kita juga mengenalkan konsep drive-in wedding.
Jadi mulai dari registrasi, kemudian memberi salam ke pengantin, kemudian mengambil
Pers itu dari dalam mobil saja.
Mengenai tanggal pasti acara resepsi bisa dilakukan berbeda-beda tergantung pada setiap daerah.
Untuk Jakarta, mulai bisa dilakukan di masa transisi fase 2 jika evaluasi masa transisi 1 saat ini berjalan sukses.
Wakil Kamar Dagang dan Industri Indonesia, Kadin, menjelaskan.
Aturan protokol new normal termasuk jumlah tamu acara harus diikuti.
Setiap Pemda itu kan punya aturan masing-masing ya. Jadi ini aturan penalti dan segala macam.

Kami cuma menghimbau bahwa jangan saat ini kan kasih waktu untuk sosialisasi.
Jangan langsung semua langsung dikenakan penalti.
Jadi mungkin ada warningnya, ada peneguran atau bagaimana lah sistemnya.
Untuk dapat hidup dengan kebiasaan baru karena pandemi,
Tentu bukan hanya dibutuhkan inovasi, melainkan kedisiplinan juga.
Kesadaran akan tujuan aturan yakni bertahan dan
Usaha meredam pandemi harus dipahami.
Agar aturan bukan dilakukan hanya karena ada yang mengawasi.
Sandra Insanasari, Indra Hadi, Jakarta.